Inilah proses iring-iringan dari PKS atau Partai Keadilan Sejahtera.
Bersama dengan salah satu bakal calon presiden Anies Baswedan menggunakan delman.
Dari kawasan Buperta Ragunan yang rencananya akan menuju kantor DPP PKS.
Untuk kemudian bersama-sama menyatakan atau kita menunggu tentunya adanya rilis.
Terkait dengan hasil musyawarah Majelis Syuro ke-8 PKS yang digelar pada hari ini.
Apakah kemudian terkait dengan kelanjutan dari deklarasi PKS?
Yang sebelumnya memang telah mendeklarasikan sebagai menjadi salah satu partai koalisi.
Yang akan mengusung Anies Baswedan dalam pencapresan di 2024 mendatang. Informasi yang kami terima untuk rangkaian ataupun iring-iringan.
Kantor DPP PKS. Kita akan lihat ini beserta dengan sejumlah awak media yang memang sudah.